Demi menjamin keselamatan para penumpang selama mudik Lebaran, PT Kereta Api Indonesia menyiagakan personel selama 24 jam di sejumlah titik rawan banjir, longsor, dan ambles.
Jelang mudik Lebaran, PT KAI melakukan pengecekan jalur kereta. Terdapat puluhan titik bencana yang tersebar dari Jakarta hingga Surabaya.
Maka dari itu, PT KAI menyiagakan sejumlah personel yang dilengkapi dengan alat bantu jika terjadi bencana.
Selain itu, PT KAI akan berkoordinasi dengan stakeholder terkait untuk meningkatkan penjagaan di perlintasan liar tanpa palang pintu.
Kita tempatkan petugas daerah rawan di lokasi-lokasi tersebut.
Petugas itu mereka mobile menjaga tempat tersebut 1 kali 24 jam secara bergantian dan mereka dilengkapi dengan alat komunikasi.
Sehingga ketika mereka mengetahui adanya potensi bencana di situ, baik ambles misalnya ataupun indikasi longsor.
Mereka bisa langsung menghubungi stasiun-stasiun kanan dan kiri, stasiun terdekat untuk mengkomunikasikan hal tersebut.
Kami menamakannya AMUS. AMUS itu adalah alat material untuk siaga di stasiun-stasiun yang memang strategis.
Sehingga ketika terjadi bencana, alat itu bisa kita
Siagakan untuk menanggulangi bencana.
Sementara itu, PT KAI memprediksi puncak arus mudik akan terjadi pada 4 hari jelang Lebaran.
Hingga saat ini sebanyak 56% tiket telah terjual untuk musim mudik Lebaran.
PT KAI menyediakan 3,2 juta tiket kereta jarak jauh dan 900 ribu tiket kereta lokal.
Dari total tiket kereta api jarak jauh yang memang sudah kita buka pemesanannya itu, yaitu dari mulai H-45.
Itu sudah terjual sekitar 56% tiket tersebut dari 3,2 juta itu ya.
Dan arus mudik itu diprediksi akan terjadi di H-4.
Ada sekitar 125.000 penumpang kereta api saat ini yang sudah membeli tiket di H-4 tersebut.